Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok memastikan proyek reklamasi Teluk Jakarta sudah sesuai dengan prosedur hukum.
Menurut Ahok, izin pelaksanaan reklamasi melibatkan seluruh pejabat instansi terkait dan bukan keputusan perorangan.
Saya tidak akan pernah mengeluarkan izin kalau bertentangan.
Dan izin itu dikeluarkan semua melalui rapat-rapat dan paraf-paraf dari semua pejabat teknis.
Jadi nggak usah lagi ngomong reklamasi.